Kabar? Baik.
Loh, Michelle ada di sini juga?
Mas Juno kenal sama Michelle?
Oh ya, tentu, madam.
Saya kenal sama Michelle.
Michelle ini adalah seorang penyanyi yang sedang viral saat ini.
Dan dia yang akan menyanyi live di kafenya Madam ini.
Dan kebetulan kita tadi sudah tanda tangan kontrak.
Itu suka bikin kesel El.
Sebenarnya sih sifatnya sama kayak kamu, Mas.
Kadang bikin bete.
Tapi juga ngangenin.
Kalau nanti akhirnya mereka beneran berjodoh.
Itu artinya kita akan jadi besanan.
Aduh Mas, aku gak kepikiran sampai sana.
Mereka tuh masih SMA.
Masih terlalu muda, Mas.
Kita nggak tahu perjalanan hidup ya.
Padahal aku sebenarnya masih mencintai Mila. Rasanya sangat berat untuk melepaskan Mila.
Dari hatiku. Tapi.
Aku harus terima semua konsekuensi.
Sama Michelle. Dimakan, Mas. Iya. Jadi.
Makasih ya, Pak. Sama-sama. Oh ya, nanti kalau ada perubahan schedule akan saya kabarin.
Oh ya, baik, baik. Kalau begitu saya jalan dulu ya.
Ya, Pak. Sampai ketemu lagi. Terima kasih.
Ya, selamat siang.
Bentar, bentar. Berarti kita bakal dapet duit yang banyak dong. Eh, enggak, kita, gue. Per bulan 60 juta. Kok 60 sih, kerupuk kulit? Terus? 30 dong.
Oh ya, anak IPS nih gue kasih tau ya, 2 kali 30 tuh 60.
Berarti 60 juta.
Aduh, ciri-ciri orang yang lupa sama kulitnya.
Lu jangan lupain jasa gue lah.
Gimana sih lo bisa kayak gini kan karena gue juga.
jadi ya bagi dua dong tiga puluh tiga puluh
30, 30. Bagi dua.
Wah, botol kecap, gue yang nyanyi.
Gue yang suaranya serek.
Ya gak setengah honor gue juga dong botol kecap.
Yang menghubungkan lo sama Mas Juna tadi itu siapa? Gue. Mas Juan. Juna. Oh Juna, iya. Ya udah itulah intinya. Nggak mau. Ya udah. 20%. Berapa? 20%. Enggak. Udah gini. Biar
Sama-sama enak nih, biar sama-sama adil ya. Gue 40. Lo 60. Gue mau 30. 30 sih, 35. 30. 35. Gue bilang 30, 30. Gua tetap bertahan di 35. 30. 25. Adil. Lu yang minta 25 botol kecap. Adil. Maksud gue tadi 35. Nggak ada. Emang kayak Tuhan lagi berpihak sama
Mau deal, curang banget sih, nggak boleh kayak gitu botol kecap kalau yang ngomong.
Honornya Michelle sih. Tapi gue seneng aja kalau lihat dia ngegas sama gue. Belet deh itu. Mereka ngomongin apa sih?
Sebenarnya kok pakai salam-salaman segala? Ya gue juga gak ngerti, Rin.
Lebaran kali ya, makanya mereka salam-salaman gitu. Bel, ih. Oke, semenjak diskors otak lo ngaco ya. Mana
gue tetep bertahan nih tiga puluh lima
Honornya gede banget. Ngapain lagi sih? Hah? Udahlah, nggak usah capek-capek.

Perasaan kita. Walaupun memang itu susah.
Tapi kita harus melakukan itu, Mas. Dan mulai sekarang aku juga harus membiasakan diri tanpa
Kamu, Mas. Kamu juga ya, Mas. Mila, mungkin kita memang harus melawan perasaan.
Kamu hati-hati ya. Kamu juga ya, Mas. Iya, Mil. Nah. Kamu bilang Michelle udah sampai mana?
Dari tadi saya nggak ngeliat ada Michelle.
Tapi tadi kayaknya saya lihat Michelle deh, madam.
Kamu mau belain terus teman kamu yang gak beres itu?
Saya tahu kamu terlambat.
Kamu gak perlu jelasin.
Kamu masih niat kerja gak sih?
Kamu tuh ngapain sih?
Kenapa kamu ikut campur?
Kamu bisa nggak kerja aja? Hmm?
Di belakang itu masih banyak kerjaan yang harus dikerjain.
Daripada kamu di sini.
Ini udah jam berapa?
Kamu tuh kok bisa sih?
Telat, telat terus kayak gitu?
Kamu gak punya jam?
Jadi kamu bisa seenaknya aja.
Datang ke kafe.
Emang kafe ini punya nenek moyang kamu?
Maaf, madam, tadi saya sebenarnya cuma.
Halo Madam Pretty.
Baik.
Mas Juno kenal sama Michelle?
Oh ya, tentu, madam.
Saya kenal sama Michelle.
Michelle ini adalah seorang penyanyi yang sedang viral saat ini.
Dan dia yang akan menyanyi live di cafe.

Dan kebetulan kita tadi sudah tanda tangan kontrak.